Di awal tahun 2022, Satgas Waspada Investasi telah menghentikan sejumlah entitas yang diduga melakukan kegiatan berkedok investasi tanpa izin atau ilegal dan berpotensi merugikan masyarakat.
Terdapat 21 entitas yang diduga melakukan kegiatan tersebut.
Di antaranya, 3 entitas merupakan perdagangan aset kripto tanpa izin dan 2 entitas merupakan perdagangan robot trading ilegal.
Selain perdagangan aset kripto dan robot trading ilegal, Satgas Waspada Investasi atau SWI juga menghentikan 16 entitas yang termasuk dalam kegiatan money game.
Ketua Satgas Waspada Investasi atau SWI Tongam Lumban Tobing menjelaskan, laporan dari masyarakat menjadi salah satu langkah utama untuk memberantas adanya platform penawaran investasi yang ilegal.
Yang kedua, kami juga melakukan upaya penanganan atau pemberantasan dengan memanggil entitas ilegal ini.
Kemudian kami hentikan kegiatannya, kami umumkan ke masyarakat agar masyarakat mengetahui.
Kemudian kami minta blokir situs web aplikasinya ke Kominfo dan kami sampaikan laporan informasi kepada kepolisian.
Lalu sebenarnya mengapa money game, robot trading ilegal, serta perdagangan aset kripto ilegal dapat merugikan?
Money game pada dasarnya lekat dengan skema Ponzi, yaitu aktivitas penghimpunan dana masyarakat dengan memberikan komisi dan bonus.
Dari setiap dana yang disetor anggota baru, di mana keuntungannya bukan dari jualan produk secara nyata, tapi dari anggota baru atau istilahnya member get member.
Apabila tidak ada anggota baru, maka yang dirugikan adalah member yang paling terakhir bergabung karena tidak mendapatkan keuntungan.
Kemudian terkait robot trading, menurut CEO Indodax Oscar Darmawan, robot trading sebenarnya tools yang dapat membantu para trader memantau perkembangan pasar saham dengan algoritma tertentu.
Namun yang perlu diwaspadai, robot trading bisa jadi hanya kedok yang digunakan oleh pelaku kegiatan ilegal untuk menarik minat masyarakat dan memasukkan modal investasinya ke dalam skema money game.
Sedangkan perdagangan aset kripto menurut Oscar merupakan suatu instrumen investasi yang mirip dengan pembelian saham.
Dalam hal aset kripto, yang dibeli oleh investor adalah mata uang digital.
Investasi aset kripto memiliki keuntungan yang tinggi namun juga memiliki risiko rugi yang juga tinggi.
Untuk itu, masyarakat perlu cermat memilih platform trading kripto, yaitu perusahaan yang telah memiliki izin dan terverifikasi.
Ia menyarankan masyarakat yang ingin terjun ke investasi kripto untuk melakukan trading di perusahaan atau platform yang telah terdaftar di Bappebti.
Saya menyarankan untuk masyarakat kalau emang mau berinvestasi di kripto ya, kripto itu pergerakan harga liar.
Jadi bakal lebih liar daripada pergerakan harga di berbagai instrumen investasi lain.
Pergerakan harga yang liar ini memang tidak bisa dibantah membawa sebagian besar orang tertarik untuk trading kripto.
Tapi kita harus tahu apa yang bergerak naik juga bisa bergerak turun.
Sehingga kalau memang kita bicara investasi kripto, kita harus siap dengan uang yang kita gunakan untuk uang yang siap untuk hilang.
untuk mencegah masyarakat tidak terjerumus pada investasi ilegal satgas waspada investasi menyebut

Pada Investasi menyebut ada sejumlah upaya yang dapat.
ada sejumlah upaya yang diperlukan
Yaitu cek legalitas atau izin badan hukumnya bisa melalui OJK maupun Bappebti.
Artinya, jika tidak ada, jangan diikuti.
Pelajari serta pahami instrumen masing-masing jenis investasi.
Kemudian, curigai penawaran-penawaran dengan return yang fantastis.
Dan waspadai program investasi yang memberikan gambaran sukses dalam waktu relatif cepat.
Nah, yang tidak kalah penting dalam berinvestasi, tentunya kita harus cermat dan juga waspada.
Karena saat ini memang marak platform ilegal yang tentunya bisa merugikan.
Karena dalam berinvestasi, apabila harga pergerakan tinggi, tentu kita akan happy.
Tapi jika turun dan kita tidak siap, mental bisa jadi kacau.
Tentunya yang tidak kalah penting juga, gunakan uang untuk investasi dengan menggunakan uang dingin.
Jangan gunakan uang untuk kebutuhan sehari-hari, apalagi uang untuk kebutuhan dapur.